Meka, kita berdua nungguin kamu dari tadi.
Syukur kami sudah datang.
Oma pergi ke mana?
Oma mau ajak kalian berdua makan di restoran Rose.
Waduh, itu restoran ngetren banget.
Jadi Oma penasaran.
Apa sih yang bikin restoran itu jadi rame?
Baik, Pak, permisi.
Ngapain pakai pengacara-pengacara segala?
Selamat siang, Pak Bang.
Ya, selamat siang.
Saya pengacara Ibu Ayu.
Ya, sana dulu.
Ada apa, Pak?
Untuk mengurus perceraian Bapak dan Ibu Ayu.
Saya nggak mau cerai.
Maaf Pak, ini sudah keputusan Ibu Ayu sendiri.
Dan ini berkas yang harus Bapak tanda tangani.
Saya udah bilang ya sama kamu.
Saya nggak mau cerai.
Pak, saya masih mencintai istri saya, Pak.
Saya akan terus mencintai dia.
Jadi perceraian ini sama sekali nggak ada.
Baik, Pak. Saya akan bicarakan soal ini dengan Bu Ayu.
Apa-apaan sih ini?
Mas mau kerja sama soal perceraian ini.
Supaya prosesnya nggak berlarut-larut.
Ma, tapi aku gak mau cerai sama kamu, Ma.
Gak akan, Ma.
Kalau aku akan terus selalu.
Kasih kesempatan aku sekali lagi, Ma.
Selesaikan masalah kita ini baik-baik.
Nggak usah pakai pengacara bisa kan, Mah?
Aku sudah memikirkannya matang-matang.
Aku tetap mau cerai.
kalau perlu berbicara takut
Ini semua karena Meka.
Andai saja Meka itu bukan anaknya Farah.
Pasti gak akan kayak gini.
Ayu gak mau mengurungkan niatnya.
Supaya dia bisa berubah pikirannya.
Firasatku mengatakan kalau.
Kalau Meka itu bukan anaknya Farah.
Kita makan siang bareng ya.
Nanti kita ketemu di Cafe Rose.
Mungkin aku sebaiknya temui Ibu Aisyah.
Siapa tahu dia ada petunjuk untuk aku.
Kamu tahu kan kalau papa sayang banget sama mama kamu.
Dina tahu banget kok.
Papa cuma gak mau aja.
Suatu hari nanti papa pisah sama mama kamu.
Dina juga gak mau kalau misalkan papa sampai pisah sama mama.
Dina pengen kita balik lagi kaya dulu, Pa.
Di saat kita masih bahagia.
Kalau kamu bisa bujuk mama untuk membatalkan semua gugatan cerainya sama papa.
Yang bisa mengubah semua keputusan.

jadi mama udah gugat cerainya sama papa

Aku.
Aku.
Padahal Dina udah sempet ngomong sama Mama.
Tapi.
Tapi Papa tenang aja ya.
Dina bakalan berusaha untuk ngomong lagi sama mama.
Mama.
Mama bisa.
jangan bisa terus ah
jangan mengisi ni
Papa sekarang pergi ya.
Ada kerjaan lagi yang harus Papa kerjain.
Kamu mau di sini atau mau ikut papa?
Dina di sini dulu aja, Pa.
Ya udah, Papa pergi ya.
Dia kan anaknya Tante Farah.
Seenggaknya pasti bisa ngebujuk ibunya.
Bimo, ada yang ingin aku bicarain sama kamu.
Ini soal keluarga aku dan keluarga kamu.
Aku tunggu di restoran Rose.
Lo di mana sih?
Meka, kamu datang ke kafe sekarang ya.
Oma pengen ketemu sama kamu.
Yaudah nanti Meka ke sana ya.
Ini mereka juga udah kelar kok kuliahnya.
Iya, cepet ya.
Jangan mampir-mampir lagi.
Langsung aja ke sini.
Kalau gitu sampai ketemu nanti ya.
Tapi ya udahlah.
Ke sana aja kasihan Oma.
Mereka mau datang ke sini.
Lagi di jalan tuh.
Selamat siang, Mbak. Siang, Bu. Boleh saya tanya?
Mbak, apakah rumah sakit
Ini masih menyimpan data.
Mbak, saya bisa minta tolong, Mbak? Karena ini menyangkut hidup seseorang.
Karena ada yang mengaku sebagai ibu kandung anak saya.
Saya cuma melihat datanya, Mbak. Tapi saya kurang yakin kalau itu adalah ibu kandungnya.
Terus apa yang bisa saya bantu ya, Bu?
Ya, saya datang ke sini cuma ingin melihat data 18 tahun yang lalu, Mbak.
Apakah benar dia ibu kandung anak saya.
terima kasih mbak
terima kasih mbak
terima kasih mbak
Jadi benar, Bu.
Bu Farah.
Memang pernah melahirkan di sini.
Bayinya perempuan, beratnya 2,5 kg, panjangnya 45,6 cm.
Itu memang ciri-cirinya Meka waktu aku menemukannya.
Kurang lebih berat dan panjangnya juga sama.
Seperti yang disebutkan tadi.
Ya udah kalau gitu.
Terima kasih banyak.
Banyak atas bantuannya ya, Mbak.
Saya permisi dulu.
Meka, kita berdua nungguin kamu dari tadi.
Syukur kami sudah datang.
Oma pergi ke mana?
Oma mau ajak kalian berdua makan di restoran Rose.
Waduh, itu restoran ngetren banget.
Jadi Oma penasaran apa sih yang bikin restoran itu jadi rame?
Iya sih bener juga, Oma.
Kalau misalkan cafe ini mau pengen tetap maju ya harus berinovasi kan?
Iya, betul tuh apa kata Meka.
Pinter kamu, Meka.
Loh, nunggu apa lagi?
Ayo kita jalan sekarang.
Iya, Ma. Nanti keburu kemaleman loh.
Aisyah gak akan pernah tahu.
Kalau Meka bukan anak kandungku.